Hai, saya dan tim The Politician lagi ada di Kota Medan.
Dan sembari lagi nyari-nyari nih, kira-kira hal apa saja yang bisa kita lakukan di Kota Medan.
Saya nemu berita-berita seperti ini.
Ini dan juga ini.
Nah, ini bikin saya penasaran pengen berbincang langsung dengan Wali Kota Medan, Bobby Afif Nasution.
Kita DM Instagramnya yuk.
Langsung dibaca, langsung dibalas ya.
Oke, kita udah janjian ketemuan di salah satu agenda pertama tempat Bobby Afif Nasution akan datang.
Kita langsung menuju ke sana.
Ajak aku keliling jadi tour guide aku di Pos Bloc, boleh ya, Bang ya? Boleh, ayo.
Ke mana dulu, Bang?
Sini dulu, Bang.
Ke sini.
Kita mau masuk sini dulu.
Jadi ini kita ke mana nih, Bang?
Ini pintu masuk pertama.
Pintu masuk pertamanya.
sebenarnya bisa lah
Museumnya atau gimana ini, Bang?
Ini museum.
Ini Pos Bloc ini kan gedungnya milik PT Pos. Oke.
PT Pos Indonesia dan dulu masih difungsikan.
Sekarang masih cuman kecil, nanti saya tunjukin tempatnya.
Nah, ini untuk nunjukin sejarah-sejarah.
Jadi main ke sini nggak cuma nongkrong-nongkrong aja, tapi
Bisa di touch kayak gini.
Karena ini tempat kuliner, kayaknya aku mau
Bau makanannya udah.
Iya, makanya nih bau-bau gorengannya. Ini.
Mau menantang sepertinya ya, Bang Bobby untuk belanja di sini 100 ribu.
Kira dapat apa aja? Ini aku sudah.
Ribu dapat apa aja? Yes. Oke.
Sudah menyiapkan uangnya?
Nggak laku uangnya di sini, Mbak.
Tapi ini bukan uang mainan loh.
Bukan uang.
Di sini kebanyakan kita minta pakai.
Jadi bisa bayar pakai.
Oh, cashless semuanya.
oke berarti ini tidak butuh dibuang saja
Dimasukin ke ini.
Kita beli apa nih, Bang? Жок.
Harganya 22.
Oke, boleh satu. lah ya.
Ganti apa ya, Pak?
Ini pesanannya ya, Pak.
Dari 100.000 kepake.
dari seratus ribu kepakai dua puluh empat ribu dua ratus
Kurang lebih 75 ribuan lagi nih.
Bang, tapi pada saat awal itu meresmikan ini tujuannya tuh memang menjadi ruang nongkrong ya?
Untuk kegiatan ekonomi.
biar tapi dulu beda kekurangan tempat nongkrong bang
Kekurangan tempat nongkrong, Bang? Kan enggak juga nggak
Kurang banget saya rasa ya.
Iya. Oke. Nah, ini kita beli apa lagi nih, Bang? Senter apa?
Nggak cuman di Bali ada kayak gini.
Satu, satu, satu.
Boleh deh, Mbak, yang dua piece.
Beli lontong. Oke.

Apa, Bang? Lontong sayur. Apa, Bu?
Yang paling ini, yang paling Iya. Favorit. Tapi abang tuh tumbuh sebenarnya di Medan atau di luar Medan?
Bang sebenarnya? Karena ayah kan PTPN ya, biasanya pindah-pindah tuh. Saya SD lulus di Pontianak. Pontianak. SMP sama SMA.
Lulusnya di Lampung, kuliah S1 S2 di Bogor. Oh, di Bogor. Itulah tempat bertemu oleh sama istri tercinta ya. Iya.
Oke. Tapi sejauh ini selama pindah-pindah kota, makanan kota apa Bang yang paling cocok Bang? Ya karena.
Walaupun pindah-pindah, tapi kan namanya dulu di kebun ya, pasti nggak ada tempat jajanan juga. Oh, oke. Jadi
Makan di rumah, ya makan di rumah karena mama memang besar, kecil dan besar di Medan di dulu. Jadi.
Masakannya masakan Medan yang tetap. Jadi di rumah tetap masakan Medan. Kan berarti banyak 100.000 bisa.
Dapat. Boleh, Ibu berapa?
Pakai ini ya, saya bayar pakai QRIS.
Oke, makasih. Sukses Ibu ya. Makasih. Sukses ya.
Jadi nanti Bang Bobby aku tanya, Bang Bobby jawab gitu ya. Oke, siap. Ini yang pertama, Bang. Gimana kabar
Al Nahyan dan Sedah Mirah.
Sehat, masih sekarang lagi sekolah.
Masih ya kayak gitu. Cuman.

Pertama kan namanya ya kan itu naturalnya anak-anak ya.
Aturan anak-anak memang ya kita itu acara resmi sebenarnya, acara yang harus pakai baju adat.
Karena memang ya gerah ya, ada aktivitas yang di luar ruangan, ada yang di dalam ruangan.
Cuman dalam ruangan pun karena memang rame, gerah.
Nah, jadi daripada nggak ikut rangkaian prosesi, ya udahlah dia mau pakai singlet.
Kami kasih, saya dan istri ngasih.
Nggak tahu juga bakal salah fokus lah. viral kayak gitu ya, Bang, ya?
Salah fokusnya malah ke si Nahyan.
Tapi ya sekarang kita ngasih tahu.
Cuman apa namanya ya, kita bilang ya kalau ada orang yang nyapa.
Kalau ada orang yang misalnya beberapa kegiatan saya ajak.
Kalau ada yang nyapa, ada yang manggil, ya balas, gitu, dada-dada segala macam minimal.
Dia bisa berinteraksi.
Jadi dia sudah mulai bisa berinteraksi, sudah orang yang kenal dia, dia harus juga menghargai.
Jangan Diem-diem aja gitu ya.
Cuek apa segala macam.
Ya minimal ada orang yang memperhatikan dia, dia memberi respon ya.
Yang minimal dia menghargai itu.
Itu yang kita ajarkan lah.
Pelan-pelan ya Bang ya.
Dan tujuannya memang supaya untuk ramah lah ya Bang ya. Ya.
Iya, betul ya.
Kadang ada rewelnya.
nah ini pertanyaan kedua nih bang
Nama anaknya unik-unik.
Boleh nggak share referensi cari nama anak?
Itu waktu pada saat menamakan anak pertama, anak kedua, itu seperti apa Bang prosesnya?
Dari istri atau Bang Bobby tinggal terima, oh yaudah yaudah terserah kamu.
Atau seperti apa, Bang?
Ini rahasia atau bukan ya?
Rahasia bukannya ini ya.
Banyak yang milih Pak Jokowi sebenarnya.
Yang kalau untuk yang anak pertama Sedah, saya cuma nambahin Nasutionnya aja.
Nyumbang Nasutionnya aja ya.
Karena itu kan nama Putri Jawa ya.
Saya nambahinnya support namanya cuma Nasutionnya aja.
Jadi banyak memang pilihannya dari Pak Jokowi ya.
Kalau Nahyan sama Saud itu gabungan.
Kita pengen ngasih nama dari raja-raja ya.
Raja-raja yang tapi bukan yang di Indonesia.
Tapi itu ada Al Nahyan kita tahu.
Nawar aja di.
Itu nama raja dari Arab Saudi juga.
Cuman Panembahannya itu memang kental dengan etnis Jawa ya, tentunya Panembahan.
Jadi sudah tahulah dari mana asal usul.
Oke, luas sekali referensinya itu ya netizen.
Jadi ya banyak referensinya.
Nah, ini selanjutnya.
Bang Bobby, takut nggak sih lawan preman-preman atau oknum-oknum di Medan?
Kan galak-galak tuh.
Kalau sendiri ya takut.
Tapi Bang Bobi merasa bahwa ini pemerintah kotanya kompak begitu, makanya tidak takut atau seperti apa?
Yang dilawan ini kan bukan Bobby Nasution.
Yang dilawan juga bukan pribadinya saya.
Dan yang saya buat aturan itu bukan aturan Bobby Nasution.
Kalau aturan Bobby Nasution itu nggak ada ya.
Yang bisa ngikutin ya keluarga saya saja kan gitu ya.
Tapi ini peraturan adalah peraturan wali kota.
Peraturan pemerintah daerah.
Atas nama pemerintah kita buat aturan itu, bukan semena-mena saya pribadi.
Tapi semua juga terlibat.
Forkopimda, seluruh jajaran di pemerintahan, seluruh stakeholder.
Bahkan beberapa penggiat itu sendiri.
Misalnya organisasi itu sendiri.
Kita sudah sampaikan pemerintah kota hari ini arahnya seperti ini.
Kalau tidak mau ikut berarti jangan halangi.
Kalau kalian menghalangi berarti menentang.
Jadi yang dilawan sebenarnya bukan saya pribadi.
Tapi yang dilawan adalah pemerintah.
Kita harus membela keputusan pemerintah.
Dan kalau mereka seolah-olah tidak terima.
Yang mereka tidak terima bukan sayanya.
Tapi keputusan pemerintah dan itu wajib.
Saya rasa wajib dan tidak boleh takut.
Masa pemerintah takut sama organisasi tertentu.
Oke, siap. Itu komitmennya ya Bang ya.
Yang ditegakkan bukan soal pribadi, tapi ya Peraturan pemerintah. Tapi pemerintah.
Kalau untuk yang anak pertama Sedah.

Ada masyarakat yang nyapa tadi nanya.
Keluhannya seperti apa? Memang.
Itu gayanya ya, Bang, ya? Ya pasti namanya.
Masyarakat ketemu pemimpin.
Di daerah ada nggak?
Pengen ngeluh itu aja. Iya. Ada.
Pengen ngeluh ya ngeliat muka Bang Bobby, pengen ngeluh. Mulai dari Ngeluh memang yang urus.
Pemerintahan, misalnya urusan pelayanan, kadang-kadang urusan pribadi banyak juga yang.
Ngeluh kan. Ada yang curhat, Bang? Ada sebagian ya biasanya. Ada yang curhat ya. Nah, Bang,
Pengen nanya nih soal yang viral-viral nih kemarin.
Ini Soal waktu itu sempat Bang Bobby ngeberhentiin angkot. Apa itu? Kayak Tokyo Drift ini, kayak Fast Furious ini. Ini boleh cerita ini.
Bang Bobby katanya nyetir sendiri. Iya, nyetir sendiri kemarin ya, spontan ya.
Spontan karena ngelihat masyarakat kita yang lagi naik motor itu kemarin.
Nggak salah driver online. Itu posisinya kami satu jalur ya, sama-sama.
Lampu hijau, kami jalan normal, beliau belok kanan, saya belok kiri.
Sebenarnya waktu itu. Kemudian ada angkot dari arah yang berbeda, mereka posisi pasti.
Lampu merah dong, kalau kami lampu hijau. Ini nerobos langsung nabrak.
Oke, berarti Bang Bobby ngelihat sendiri pas itu. Ngeliat kita pas angkot itu.
Nabrak nabrak sepeda motor kita ngeliat, jadi ya spontan kita sekalian nolongin.
Sekali kasih teguran lah sama angkot ini. Ya di situ memang persimpangan yang padat.
Salah satu pintu masuk Kota Medan juga dari sana. Itu memang aktivitasnya.
Trafficnya agak sedikit padat, mungkin ya karena kurang sabar bagi angkutan umum kita.
sepeda angkutan umum kita ini berhasil nge react dengan itu dan kita juga bisa

Selip kanan kiri, kanan kanan kiri sampai ngelawan arah ya kemarin.
Itu ngelawan arah, terus saya posisi hijau lagi kemarin itu jalan ditabrak.
Saya lagi nggak pakai mobil dinas. Oke, nah ini terus gimana Bang yang nabrak pas keluar?
Terus tiba-tiba wali kotanya itu abang juga keluar atau ngebiarin aja gitu? Ya.
Karena itu posisi agak lagi rame ya, lalu lintas lagi rame, daripada kita buat macet.

Tujuan kita kan mau menertibkan biar tidak terjadi macet.
Jadi ya udahlah, daripada kita buat macet, ya kita minta ditindak dari hukumnya saja.
Beberapa minggu yang lalu.

co light account untuk hidup tanpa pun kita sampai semuanya hari ini dan ataupun gameplus ini juga banyak banget oke kita tepung bisa mengangkat terang busis dan tubang itu sekarang aja so points are so much attention tothis project kettery slams so dust for sports racing
Menyerahkan yang kami bangun, yang kami gunakan APBD, kami Kota Medan bangun, kami serahkan ada
Kamera yang standarnya Etle di Kota Medan kami serahkan ke Polda Sumut. Kemarin tuh ngalangin angkotnya itu kenapa, Bang? Maksudnya apa yang mendorong? Apa nggak takut ketabrak itu? Angkot kan terkenal biasanya lebih ugal gitu ya.
Ya itu tadi ya, dia sudah melanggar lalu lintas, itu sebenarnya.

Ada dua anggota lalu lintas malah mau kabur kan gitu. Malah mau kabur ya.
Minimal yang satu yang nabrak itu pun nggak turun, cuma ngeliatinnya dari dalam mobil gini.
Gitu. Minimal bapak itu udah tersungkur ya dibantuin lah gitu. Dan kita sesama pengguna.
Jalan kalau memang nggak ada yang pengen tabrakan, nggak ada yang pengen senggolan, ya minimal kalau emang kejadian tolong.
Dulu lah. Seperti Artis ya ini ya, banyak banget pengikutnya ini. Halo. Ini kita
Ini kita mau serah terima kunci dari bedah rumah yang dilakukan, yang dibangun oleh Kementerian.
PUPR oleh PT SMF, jadi kita diserahkan kuncinya, sudah selesai. Oke, ini semacam bedah rumah. Bedah rumah, betul.
Bedah rumah. Oke, nah ini yang mendapatkan, yang berhak mendapatkan ini warga. Ada datanya warga sudah kita yang data. Ada.
Beberapa kriteria.
Ini total kalau nggak salah ada kurang lebih 50 rumah kalau nggak salah yang dari Kementerian PU yang beberapa minggu lalu.
Kita juga bedah rumah dari Kementerian Sosial. Kita mintakan juga itu kalau nggak salah kemarin ada 17 rumah.
Pembenahan misalnya contoh stunting.
Hal-hal kayak gini yang mendorong kita pengen mana.
Ini warga yang rumahnya dikatakan tidak layak.
Mengganggu kesehatannya, otomatis kalau mengganggu kesehatannya akan mengurangi.
Potensi SDM kita yang unggul. Intervensi kita stunting memang kita kemarin baru ya minggu ini.
Minggu ini kita rapat kemarin dengan Pak Menko PMK. Oke. Data yang sudah kita sampaikan, ya makasih Ibu ya. Ya. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam adek. Waduh, ngantuk kakak. Iya. Ya. Ibu.
Nah, nih. Data yang kita sampaikan kemarin di respon baik oleh Kemenko PMK, intervensi yang kita lakukan.
Juga bukannya dari sisi tadi ya, saya bilangin, saya bukan dari sisi makan tambahan dari.

Silakan. Nah, ini ayo Pak. Ini yang bangun Pak dari.
SMF, ini dari oh ini Pak Sapril, ini dari Kementerian PU, ini Balai Cipta Karya.
Yang ada di Sumatera Utara. Ini ada pemegang saham SMF dari Kementerian Keuangan, Pak. Waduh. Pak Radi.
Beliau terima kasih sama saya bilang tugas saya kemarin hanya memberikan data yang.
Ngebangun beliau-beliau ini, Pak. Kita hanya yang mendata kemarin Pak Camat, melalui Pak Lurah dan Pak
Kepling, Bapak Ibu Keplingnya ini melalui program Kotaku. Menantunya Pak Jokowi, ya memang menantu.
Selagi bisa kita ambil sisi positif untuk masyarakat ya. Kenapa enggak?
Oke, Bang Bobi ini dari tadi ngikutin Bang Bobi rambut dari Brebes tuh sampai udah lepek ini ya. Ini tadi.
Mendengarkan aspirasi masyarakat itu memang program untuk datang terus mendengarkan atau seperti apa?
Memang iya, kita buat program namanya Sapa Lingkungan. Sapa Lingkungan itu.
Di Medan ini kita nggak punya RT sama RW. Kita ada di bawah kelurahan itu langsung kepala lingkungan.
Namanya. Jadi itulah struktur terkecil di pemerintah Kota Medan di kepala lingkungan. Jadi ada 2.000.
Ada 2001 lingkungan yang ada di Kota Medan, jadi kita pengen ngedengerin semua sebenarnya. 2001 lingkungan yang ada di Kota Medan kita pengen dengerin.
Karena keluhannya walaupun satu kelurahan kadang-kadang permasalahannya beda-beda. Oke.
Permasalahan di sektor yang paling kecil lah kita bilang dari. Ya, makanya tadi ada yang keluhan sampai ada yang
Curhat. Iya, ada. Rumahnya sampai dicuri-curi semua itu banyak banget.
ini soal angka pengangguran di kota medan sendiri di dua ribu delapan belas dua ribu sembilan belas ini kan cukup meningkat
kemudian di dua ribu dua puluh satu dua ribu dua puluh dua ini saya nyontek dulu sedikit nih bang

Itu sebelum COVID, angka kita itu kalau nggak salah 8,2%.
Kalau nggak salah saya. Oke.
sebelum covid di dua ribu sembilan belas
Namun dimulai awal COVID, kita naik ke dua digit, menjadi atas 10%.
Berapa persen. Oh, itu.

Meningkat di 2000.
Namun di 2022 dengan penurunan angka penyebaran COVID,
Itu mulai turun.
Sudah kembali 8,9.
Sudah kembali ke 8, sekian persen.
Sudah hampir sama seperti 2019 sebelum COVID.
Namun pada saat sebelum COVID, kita kan fokus mengurangi 8, sekian persen tadi.
Nah, namun ketika COVID timbul, kenaikan itu terjadi.
Kita fokus kemarin menyamakan dulu yang kenaikan itu, kita kikis lagi, kita samakan dulu seperti sebelum COVID.
Nah, sekarang sudah hampir sama angkanya.
Tinggal kita fokus lagi masalah penurunan yang seperti tahun.

2019 yang 8 koma kita turunin lagi. Tapi sebenarnya angka pengangguran terbuka itu sebenarnya kenapa sih Bang naiknya itu?
Apakah memang faktor utamanya pandemi saja?
Atau juga ada beberapa kendala yang Abang temukan?
Kalau pada saat pandemi tentunya itu ada persoalan karena pandemi.
Tapi persoalan biasanya, persoalan yang tidak pada saat tidak pandemi biasa lah ya, kita salah satu kota besar di Indonesia.
Ibu kota provinsi pula.
Tentunya banyak masyarakat yang movement ke kota untuk mencari lapangan pekerjaan. mencari lapangan pekerjaan.
Tentunya ini ya ada baik dan buruknya.
Menjadikan masyarakat kita Kota Medan ini, para pencari kerja menjadi semakin berdaya saing.
Karena dia tahu kota kita ini banyak yang peminatnya.
Namun satu sisi ya tadi, karena banyak yang movement ke sini, pindah ke sini, banyak mencari kerja di sini.
Tentunya angka-angka ini agak sedikit kita treatmentnya agak sedikit berbeda.
Namun kita sekarang udah punya program mengutamakan masyarakat Kota Medan.
Itu kita punya program, kita pakai aplikasi yang di Dinas Ketenagakerjaan.
Mempertemukan, ini karena masa COVID kemarin ya, untuk mempertemukan kita berbasis digitalisasi.
Itu mempertemukan para pekerja sama pencari kerja.
Nah, itu ada aplikasinya khusus untuk warga Medan, masuk saja tinggal pakai nama, tinggal.
Pakai nama tinggal NIK, mereka bisa mengakses.
atau mereka minat kemana butuh pelatihan apa

Atau mereka minat ke mana, butuh pelatihan apa.
Mereka bisa mendaftarkan dirinya.
Bang, ini dari tadi kita ngobrol depannya kayak udah kecium bau durian.
Bang Bobi ini kan wali kota Medan.
Tapi tahu nggak Bang cara milih durian yang enak?
Kalau udah.
Kayak dipilihin aja.
Kalau udah kebuka gini tahu.
Udah buka ini udah tahu.
Ya, ada yang kuning, ada yang putih juga enak juga.
Kalau Sedah sukanya yang putih.
Oke, yang putih.
Udah suka-suka durian.
Oh iya, anak.
pilih kayaknya sedah nih
Berarti kalau orang Medan tuh duriannya udah kayak makanan sehari-hari kali ya Bang ya?
Ya, setiap hari yang jualan durian rame itu aja.
Masalah yang beli orang Medan atau bukan.
Yang jualan durian di Medan rame terus.
Bang, sampai sekarang itu titel mantu Pak Jokowi itu kan tidak bisa lepas gitu ibaratnya.
sampai sekarang masih ada yang memandang sebelah mata gak sih bang
Setelah 2 tahun Abang bekerja terus belusukan begitu.
Ada yang masih menganggap abang, ah ini mantunya Pak Jokowi gitu.
Ya, kalau pandangan orang kita nggak bisa tahan-tahan ya.
Yang pasti tadi yang kita buat, kalau bilang ya menantunya Pak Jokowi.
Ya memang menantu.
Selagi bisa kita ambil sisi positif untuk masyarakat ya. Yep.
Ya menantu Pak Jokowi, menantu Pak Presiden.
Ya, alhamdulillah, misalnya contoh untuk mendapatkan akses.
Bantuan dari kementerian, ya alhamdulillah lebih gampang.
Karena punya hubungan dengan pusat begitu ya.
Ya, kan bukan untuk kita ya.
Kita kayak tadi ya, contoh yang kita lihat tadi ini bantuan dari kementerian.
Ya, alhamdulillah kita approach-nya juga tidak terlalu sulit.
Memang persyaratan administrasi antara pemerintah daerah dan pemerintah pusat wajib diikuti.
Siapa pun itu mau hubungannya ada hubungan.
Dekat apa pun, sampai dengan hubungan keluarga misalnya.
Dengan pemerintah pusat.
Cuman yang administrasi kan tidak sulit ya saya rasa.
Yang sulit itu adalah bagaimana nih biar suatu daerah, suatu kota bisa mendapatkan perhatian khusus dari pemerintah.
Nah itu saya rasa ya nggak apa-apa.
Asal kita memanfaatkannya dengan baik, saya rasa nggak ada masalah untuk masyarakat.
Benar punya privilege, hak istimewa, tapi hak istimewanya dimanfaatkan untuk masyarakat. Ya, untuk.
tapi hak istimewanya dimanfaatkan untuk pemerintah
Ini ya. Oke.